Tapi buat dapat persetujuan Bapak, dia harus memenuhi syarat dan ketentuan yang berlaku.
Syarat dan ketentuan yang berlakunya apa?
Biasa, standar harapan calon mertua.
Gak usah kita deketin. Bahaya. Jas berat.
Kamu suka latihan tinju sejak kapan?
Kalau suka mah dari dulu.
Tapi kalau latihan baru kemarin. Persiapan buat ngajar teman saya.
Teman kamu memangnya kenapa?
Dulu saya ikut kerja sama dia.
Dia ngelola parkiran.
Saya bagian nyari orang yang mau kerja jadi tukang parkir.
Saya udah bawa 7 orang.
Habis itu bukannya dapat uang, malah saya dipecat.
Dia nggak pernah bilang alasannya.
Waktu mecat saya juga diem diem, nggak bilang bilang.
Dia nggak ngomong kalau kamu dipecat.
Awalnya dia nyuruh saya standby di rumah.
Terus dia ganti nomor HP.
Saya nunggu dia terus.
Jangan terima telepon dari saya.
Katanya saya udah dipecat.
Temen kamu ngelola parkiran di mana?
Jadi sekarang kamu gak kerja?
Enggak, lagi fokus dulu buat balas dendam.
Cek, kemarin mesin cucinya jadi dikirim gak?
Baru sampai setelah maghrib.
Katanya kena macet di jalan.
Abis ngantar barang dari tiga tempat.
Mau nyuci pakai mesin cuci baru.
Mesin cucinya baru.
Kamu kenapa parkir di sini?
Saya memang udah biasa parkir di sini.
Sebelum ada yang datang ngeganggu, ngusir saya.
Terus saya terpaksa istirahat dulu.
Kenapa istirahat dulu?
Kenapa sekarang berani balik lagi?
Saya di backing saudara saya sama teman-temannya.
Saudara kamu sama teman temannya itu siapa?
Gak perlu tahu.
Tapi begitu ada gangguan lagi.
Saudara saya sama temen temennya pasti datang.
Saudara kamu sama temen temennya belum kenal saya?
Siapa pun saudara kamu.
Kamu gak akan lama ada di sini.
siapapun saudara kamu
Kuliah.
Kok jam segini motornya udah dicuci?
Sama biar nggak keburu panas.
Roy hari ini udah mulai kerja lagi.
Dia belum ngasih tahu.
Cuma mau tahu aja.
Bapak jadi suka pengen tahu terus tentang Roy.
Dia pacar kamu.
Kamu bilang juga.
Kalau hubungan kamu sama dia serius.
Dia calon kuat buat jadi menantu bapak.
Buat ngurus kamu.
Jadi Bapak harus pantau dia.
Sampai Bapak putuskan nanti.
Dia ACC apa enggak.
Memangnya ngajuin kredit?
Siapa pun nanti suami kamu.
Tapi buat dapat persetujuan Bapak.
Dia harus memenuhi syarat dan ketentuan yang berlaku.
Syarat dan ketentuan yang berlakunya apa?
Standar harapan calon mertua.
Gak usah kita deketin.
Agus sudah ada nelpon?
Kamu punya nomornya?
Kan kata Bang Edi.
Nanti dia mau hubungin saya.
Bukan nyuruh saya menghubungi dia.
Siapa tahu dia lupa.
Telepon. Berhenti dulu. Ada.
Telepon. Penny.
Biar.
Teh, buat video promonya pakai Lovina lagi.
Teteh aja yang kontak dia ya.
Kalau bisa sekalian dijadwalin buat besok.
Udah 3 kali aku telepon, gak diangkat.
Aku coba telepon Yayat deh.
Tuh kan, dia nelpon saya.
Kang Agus, saya telpon udah 3 kali nggak diangkat.
Mungkin dia lagi sibuk.
Memangnya ada apa?
Saya mau nanyain titipan dari Bang Edi.
Oh, kalau itu nanya ke saya juga bisa.
Kapan mau dikasih ke saya?
Kalau udah beres masalah administrasinya, nanti saya kasih kabar.
Iya, terima kasih.
Masalah administrasi apa?
Itu alasan aja.
Masa saya harus terus terang kalau uangnya masih kurang?
Kemarin kan kita gak ada pemasukan dari parkiran.
Yaudah, saya pulang dulu.
Udah satu bulan.
Usaha Bang Edi buat menguasai bisnis di jalan, di pasar, sama di terminal.
Masih belum berhasil juga.
Bukan cuma bisnis terminal yang sampai sekarang belum bisa diambil alih.
Di pasar sama parkiran.
Udah diambil alih lagi.